Hanya bermodalkan selembar terpal dengan ditopang balok dan kayu.
Korban gempa di Mamuju, Sulawesi Barat.
Mendirikan puluhan tenda di bahu jalan Trans Sulawesi.
Selain tidak nyaman akibat suara bising dan getaran dari kendaraan yang melintas.
Kondisi ini sangat berbahaya karena rawan menimbulkan kecelakaan lalu lintas.
Apalagi tidak jarang anak-anak korban gempa berlarian di jalan yang ramai kendaraan.
Salah seorang warga korban gempa mengaku tidak punya pilihan.
Warga rela mengungsi di badan jalan dengan harapan keberadaan mereka cepat mendapat perhatian pemerintah.
Kan itu kan cuma orang-orang lewat kasih singgah di sini.
Satu dos nak kasih tinggal, air satu gelas, satu.
Tidak pernah ada yang datang mendata atau Ibu tidak pernah melapor kepada pemerintah?
Cuma ya sudah ada yang mendata, cuma itu yang datang bawa. Ini saja itu
Belum ada bantuannya kemarin.
Kondisi belum tersentuh bantuan juga memaksa puluhan anak korban gempa di jalur lintas barat Sulawesi, Kecamatan Tapalang.
Nekat menggalang dana di jalan.
Uang yang mereka dapatkan akan dimanfaatkan untuk membeli aneka kebutuhan pokok.
Ini dapat berapa?
Dapat 80 ini.
Memang uangnya mau dipakai buat apa?
Beli Aqua sama mie.
Buat apa uangnya?
Memang Hilda dan adik-adik yang lain korban gempa juga?
Terus sampai sekarang belum dapat bantuan?
Lain lagi dengan dilakukan Ibu Tres, pemilik warung makan di Mamuju.
Di tengah pandemi COVID-19 dan kewaspadaan akan gempa bumi susulan, ia tetap membuka warung makan.
Di malam hari, Tres tinggal di pengungsian, lalu pada pagi hari Tres kembali ke rumah untuk bersih-bersih dan membuka warung makan.
Ia mengaku tidak menaikkan harga, walau bahan makanan yang ia beli lebih mahal dari biasanya.
Sekalian membantu orang, untuk orang kelaparan.
Saya juga mencari uang untuk hidup karena saya belum dapat bantuan.
Saya takut COVID ya, saya tidak keluar, bola biar ke ujung pandang tidak kan.
Ternyata bukan COVID yang datang, ternyata apa tuh bencana alam yang datang.
Sambil menunggu bantuan datang, Tres tidak menyerah pada keadaan dan berjuang untuk dapat bertahan di masa sulit.
Tim Liputan CNN Indonesia.